Gini, Miss, aku masih penasaran sama Miss Olivia yang bilang waktu itu.
Kalau boleh tahu Elsa itu bawa kantong itu isinya apa ya?
Oh iya, soal itu saya memang belum selesai cerita ke Bu Andin kapan lalu.
Ya, ada apa? Ada apa?
Pastikan dia tidak ke mana-mana selama penyelidikan ini berlangsung.
Mau jadi tahanan, sayang.
Ini tuh gak adil buat aku, sayang.
Gak bisa kayak begini.
Ini gak adil.
Kamu jangan diem aja.
Udah cukup dramanya ya.
Harusnya kamu tuh bersyukur.
Masih bisa belajar menjadi tahanan rumah.
sebelum kamu menjadi tahanan selamanya disini
dari di negara pertama
anda dapat menjadi penyelamat rumah dina
terminulah artist grandpapa terbenang
Kami akan mengirim satu anggota.
Untuk menjaga di rumah Pak Nino.
Yang nantinya akan menjaga di sana.
Dan jadi gimana statusnya Mbak Elsa?
Apakah Mbak Elsa jadi tersangka?
Untuk saat ini.
Status saudari Elsa adalah tahanan rumah.
Mbak Elsa, apa benar Mbak Elsa membunuh?
Mbak, gimana Mbak perasaannya?
Mbak Elsa merasa bersalah apa enggak?
mbak elsa apa yang terjadi
mbak elsa apa yang terjadi
mbak elsa apa yang terjadi
mbak elsa apa yang terjadi
mbak elsa apa yang terjadi
mbak elsa apa yang terjadi
mbak elsa apa yang terjadi
mbak elsa apa yang terjadi
mbak elsa apa yang terjadi
mbak elsa apa yang terjadi

mbak elsa apa yang terjadi
mbak elsa apa yang terjadi

mbak elsa apa yang terjadi
mbak elsa apa yang terjadi
mbak elsa apa yang terjadi
Papa masih mau ke dalam dulu sebentar.

Tapi kalau ada apa-apa jangan lupa.
Saya. Ya.
Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ma?
Andin, kamu kok rapi sekali?
Mau ke mana? Udah sehat emangnya?
Alhamdulillah udah jauh lebih baik, Ma.
Ini sekarang aku mau jemput Rena sama Mirna.
Iya, nanti juga diantarin sama supir kok.
Tapi kamu jangan paksain lah.
Kalau belum sehat banget.
Aku baik baik aja kok ya.
Udah, yaudah kalau gitu.
Aku pamit dulu ya.
Tapi jangan dipaksain loh beneran.
Rena juga pasti akan ngerti kalau kamu nggak jemput.
Beneran, Mama masih khawatir loh sama kamu.
Enggak, aku udah baik baik aja.
Rena pasti juga seneng banget kalau aku jemputin.
Ya udah kalau gitu ya.
Al udah ngabarin kamu belum?
Ada kabar apa ya?
Itu kan masa.
Saya mau kasih tahu.
Kalau sekarang Elsa sudah ditetapkan sebagai tahanan rumah.
Polisi belum bisa menangkap Elsa karena belum ada bukti yang kuat untuk menahan Elsa.
Lagi pula Mama Sarah masih kekeh mengaku kalau dia pembunuhnya.
Iya, tapi setidaknya ada kemajuan kan, Mas?
Dan sekarang Elsa tetap akan ditahan di rumah selama penyelidikan ini berjalan.
Semoga setelah ini kita dapatkan bukti yang otentik ya.
Supaya kita bisa mematahkan pengakuan Mama Sarah.
Dan Elsa bisa cepat dipenjara.
Semoga aja nanti cepat ketahuan.
Aku kasian juga ngeliat mama kan.
Mama harus menanggung semua kesalahannya Elsa.
Iya, saya juga pengen begitu.
Sudah lebih enak kan?
Alhamdulillah, Mas, sudah jauh lebih membaik.
Ini sekarang aku lagi mau di jalan.
Mau jemput Mirna sama Reina.
Mau jemput Rena?
Ngapain? Udah kamu istirahat aja di rumah, biar mama yang jemput Rena ya.
Enggak, Mas, aku udah baik-baik aja kok.
Baik baik aja gimana? Nanti kalau kamu sakit lagi gimana?
Ya, di rumah ya.
Kalau kamu sakit lagi nanti repot loh.
Kenapa? Kalau misalkan aku sakit terus kamu yang ngurusin.
Kamu gak ikhlas ya?
Bukan gak ikhlas.
Ya, di rumah ya.
Iya. Sekarang udah pinter gombal ya ini suami aku.
Yaudah saya ke kantor lagi ya, masih banyak kerjaan.
Ya Mas, kalau gitu sampai ketemu di rumah ya. I love you.
Iya. Saya masih di kantor polisi nih.
Iya, tadi Mas Al bilang sama aku kalau Elsa sekarang jadi tahanan rumah.
Selama penyelidikan ini juga masih berlangsung.
Ya, bismillah ya. Semoga polisi segera menemukan bukti-bukti yang lain.
Dan supaya Elsa nggak bisa berkelit lagi.
Iya, Ma. Semoga keadilan bisa cepatnya terungkap ya.
yaudah kalau gitu aku pergi dulu ya ma amin ya
Pamit ya. Ya, hati-hati ya. Bebek jalan.
Duduk sini.
Tadi Elsa sudah dipanggil.
Dan diminta keterangan.
Kamu yang kuat ya.
Sekarang status Elsa adalah.
Sudah mendapatkan bukti lain.
Akan jadi tersangka.
Dan ditahan dalam sel.
Semua ini salahku.
Karena aku semuanya jadi seperti ini.
Aku juga salah.
Aku gak bisa jadi.
Ibu yang baik buat anak-anakku.
Aku juga salah.
Aku gagal jadi kepala rumah tangga yang benar.
Udah. Kita harus kuat, kita harus kuat. Kita harus kuat.
Harus kuat.
Aku, ya ampun. Mama jemput aku.
Iya, seneng gak?
Seneng banget, Mah.
Bu Andin apa kabar? Udah sehat?
Kalau gitu saya permisi duluan ya.
Miss boleh bicara sebentar nggak?
Mir, boleh bawa masuk Rena ke mobil?
Aku mau bicara sama Miss Olivia.
Sayang, kita ke mobil duluan ya.
Aku masih penasaran sama Miss Olivia yang bilang waktu itu.
Kalau boleh tahu Elsa itu bawa kantongnya itu isinya apa ya?
Oh iya, soal itu saya memang belum selesai cerita ke Bu Andin.
Iya, ada apa, ada apa?
Dikubur? Iya, Bu. Saya.
Punya hewan peliharaan, Bu? Setahu.
iya bu saya pikir itu mungkin hewan peliharaan bu elsa yang mati
Tahu nggak itu kapan ya kejadiannya?
Yang pasti hari itu pas dengan hari ulang tahun tante saya.
Kamu yakin? Di tahun 2017?
Gini aja deh Bu Andin, saya tanya lagi ke tante saya ya untuk saya pastiin.
Nanti saya update lagi ke Bu Andin.
Iya, boleh. Terima kasih banyak ya, Miss.
Miss, kalau misalkan sudah mendapatkan info yang terbaru, tolong telepon saya ya. Ya.
Kalau gitu saya permisi duluan, Bu Andin.